Tidak hanya jasa penukaran uang,
Mendekati Lebaran, pengiriman uang.
Dari luar negeri ke tanah air.
Juga meningkat salah satunya.
Pengiriman uang melalui Western Union.
Kantor pos di Cirebon, Jawa Barat.
Pengiriman uang melalui Western Union.
Dalam beberapa hari ini, pengiriman
Uang dari luar negeri meningkat.
Hal ini terlihat dari pencairan.
Uang melalui Western Union, kantor.
Cirebon, dari awal Mei pengiriman.
Dibandingkan bulan-bulan sebelumnya.
Menjadi 38 miliar rupiah.
Capaian ini berasal
Pengiriman dan tersebar.
Di seluruh kantor pos di Cirebon.
Peningkatan pengiriman uang.
Ini terkait Hari Raya Idul Fitri.
Banyak TKI yang berada.
Di luar negeri mengirimkan uang untuk.
Keluarganya untuk keperluan.
Lebaran. Pengiriman uang.
Sebagian besar berasal dari para TKI.
yang ada di Timur Tengah seperti
Kiriman. Kiriman. Dari mana?
Dari Arab Saudi. Siapa? Saudara atau siapa?
Kerja di sana. Iya, kerja di sana.
Paket uang atau gimana? Iya,
Buat? Buat ya persiapan Lebaran.
Persiapan Lebaran. Iya. Setiap tahun memang.
Pengiriman lewat.
Mengaku pengiriman uang dari luar negeri.
Ini memang selalu meningkat pada bulan puasa.
Terutama mendekati Lebaran.
Terlebih masyarakat di wilayah Cirebon.
Banyak yang bekerja sebagai tenaga kerja.
Di luar negeri.
Kalau di kantor pos sih alhamdulillah.
Transaksi luar negeri, WU terutama.
Sekarang masih rame, alhamdulillah.
Itu tersebar, Bu, di seluruh.
Tersebar di seluruh KPC.
Baik kota.
Kirimannya itu banyaknya itu dari Timur Tengah.
Asia juga ada.
Dana yang disetor.
Jasa pengiriman paket menjelang Lebaran.
Menggunakan pos juga meningkat dari
Sebagian besar pengiriman paket ini merupakan.
Paket kiriman barang jual beli online masyarakat.
Dan paket pakaian.
Namun pengiriman paket lebih didominasi.
Pengiriman domestik antar daerah.
Di tanah air.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.